Berbagai macam cara dilakukan untuk merayakan Natal.
Salah satunya dengan menghadirkan model cantik berbusana Lady Santa.
Yang berpose di hadapan puluhan komunitas pecinta fotografi.
Selain berpose, para model ini juga berlenggak-lenggok layaknya model profesional.
Seperti apa keseruannya? Berikut liputannya.
Pesta Natal dengan menghadirkan model berkostum Lady Santa di Surabaya menyita perhatian.
Komunitas pecinta fotografi asik membidik model yang dihadirkan dengan aneka kostum Santa.
Sang model mengenakan busana merah, hijau, dan aksesoris khas Santa.
Seperti penghias kepala bermotif rusa.
Pesta Natal yang tidak biasa dengan menghadirkan model seksi ini.
Dimanfaatkan fotografer untuk menghasilkan karya maksimal dan artistik.
Tempat di luar ruangan justru menjadikan tantangan tersendiri bagi fotografer.
Panitia memang sengaja membuat konsep yang semarak.
Seperti halnya Natal yang menghadirkan keceriaan.
Corak kostum yang cerah makin menunjang keceriaan pesta Natal ala Lady Santa.
Kita mengkombinasikan nuansa entertainment party.
Ada di hiburan DJ dan kita memang kita lagi merayakan momen Christmas ya.
Jadi ada model yang pakai aksesoris dan kostum Santa seperti itu.
Seperti halnya Bagas yang membutuhkan teknik khusus untuk memotret di luar ruangan.
Apalagi cuaca langit sedang mendung.
Banyak hal yang harus diperhatikan berupa pencahayaan, ISO, dan kecepatan bidik.
Sulit-sulitnya karena emang ini outdoor, mendung, gelap pastinya.
Ya, untung aja ada beberapa equipment yang menunjang kayak lighting.
Itu juga udah nggak bisa dibilang lebih memudahkan.
Selain tema Natal dengan kostum ala Lady Santa,
Keterampilan model berpose juga menjadi syarat utama.
Sang model harus mampu mengeksplorasi setiap pose.
Yang dipadukan dengan kostum dan aksesoris yang dikenakan.
Francisca Wijaya, Surabaya.